Identitas perempuan yang dibunuh dan dimutilasi di Kecamatan Cikupa, Tangerang, Banten ya kini sudah terungkap ya, Vito.
Informasi dari Kapolres Tangerang, korban dan pelaku sesungguhnya pernah sama-sama bekerja di sebuah rumah makan di kawasan Cibadak, Kecamatan Cikupa, Tangerang.
Kusmayadi alias Agus lebih dulu bekerja sebagai kepala rumah makan. Sementara korban Nur Astiyah menyusul beberapa bulan kemudian.
Ya, terkait hubungan asmara terduga pelaku dan korban, karyawan maupun pihak manajemen rumah makan mengaku sama sekali tidak mengetahuinya.
Terduga pelaku dan korban dikenal tertutup terkait urusan pribadi.
Nur Astiah juga diduga dibunuh di rumah kontrakannya di kawasan Cikupa, Tangerang sebelum dimutilasi.
Jasadnya ditemukan 2 hari setelah kematiannya.